Beralih ke informasi lain, Ketua Majelis Ulama Indonesia Ma'ruf Amin.
Memastikan imunisasi boleh diberikan kepada bayi meskipun mengandung bahan yang tidak halal.
Penjelasan ini diungkapkan Ma'ruf Amin dalam acara diskusi Jalan Panjang Fatwa MUI Vaksin MR.
Di Kemenkominfo yang juga dihadiri Menteri Kesehatan.
Acara diskusi ini diadakan karena belakangan banyak keluarga yang tidak mau memberikan imunisasi.
Kepada anak-anaknya karena menurut mereka zat yang terkandung di dalam vaksin tersebut.
Mengandung bahan yang tidak halal.
Hal ini menyebabkan meningkatnya angka penderita penyakit seperti difteri, campak, rubella, dan lain-lain.
Menteri Kesehatan Nila Moeloek dan Ketua MUI sepakat untuk mendorong masyarakat melakukan imunisasi.
Baru 2018 kemarin kita keluarkan kehalalannya. Bukan halal sebenarnya, kebolehannya karena darurat.
Karena belum ada vaksin yang halal, maka kita.
Hukumi sesuatu yang darurat itu menimbulkan kebolehan.
Darurat itu membolehkan sesuatu yang dilarang.
Yang tidak halal pun menjadi boleh.
Tapi sebenarnya yang harus kita pikirkan, dampak ini juga kerugian ekonomi luar biasa.
Kalau kita suntik dengan harga.
Kurang lebih 29.000 satu kali suntik ini.
Dan ini program pemerintah yang biayai adalah pemerintah.
Dan juga tentu kami mendapat bantuan dari Gavi di sini.
Dan kemudian tentu akibatnya kalau terjadi seperti tadi misalnya rubella, berapa biaya yang harus kita keluarkan.
Untuk operasi kalau campak tentu minta maaf saya.
Kalau meninggal dikubur ya masih ada biaya juga. Aku lagi mandu
Yang cacat ini.
Ini loh, sampai seumur hidup kita harus membiayai.
Sebelumnya, halal tidaknya imunisasi vaksin rubella di sejumlah daerah di Provinsi Aceh menjadi polemik di tengah masyarakat.
Proses imunisasi yang sedang berjalan terpaksa dihentikan karena fatwa Majelis Permusyawaratan Ulama Aceh tak kunjung keluar.
Sementara itu kasus bayi lahir cacat karena dampak rubella masih terjadi.
Pencapaian imunisasi vaksin rubella di Aceh merupakan yang terendah di Indonesia.
baru sekitar seratus juta orang di indonesia yang menerima vaksin rubella
1,5 juta anak yang melakukan imunisasi rubella.